Kita berbicara mengenai secara umum, Pak, masyarakat saat ini sudah terpolarisasi. Bagaimana peran negara?
Bisa hadir di tengah masyarakat dan polarisasi itu menjadi hal yang kecil, tidak membesar seperti
Saat ini? Sekarang lagi dibuat program, Presiden sedang ya membuat evaluasi semua, kami dan buat.
Evaluasi bagaimana mengurangin ini. Tapi kalau saya mau bilang beginilah, kalau soal menang.
Kalah itu di mana sih? Tidak terpecah pada waktu pemilihannya itu, pemilihan presiden.
Atau apalah. Tapi kan berjalan waktu nanti akan kembali. Karena apa? Kepentingan kita satu. Apa itu?
NKRI. Jadi saya pikir juga jangan terlalu di apa namanya dirisaukan, ditakutkan mengenai ini.
Saya pikir dalam waktu tidak terlalu lama juga akan tambah baik ya. Tapi
Tentu harus ada langkah-langkah yang konkret untuk mempercepat itu. Misalnya peran sosial media. Ya, jangan.
Sosial media berita-berita palsu ya, dibilang, wow, Luhut Panjaitan punya 140 ribu hektar tanah.
Katanya, waduh, saya bilang hebat juga saya. Saya bilang kalau ada tuh kau ambil aja gitu. Ya dibikin ada.
Lagi tulisan sexy killer. Luhut anu gini loh, saya nggak punya itu kok. Yang saya punya cuma satu.
Dari berapa yang disebutkan itu. Dan itu semua dapat penghargaan semua. Ya tidak ada seperti itu.
Saya kaya lah, tapi tidak kaya-kaya seperti yang disebut-sebut itulah. Baik, baik. Ya. Mbak, saya mau nanya karena ini lagi ramai, Pak.
Per siang ini ada informasi beredar kemungkinan reshuffle usai Lebaran. Apakah untuk memastikan
Tensi politik lebih dinamis akan melibatkan sisi lawan untuk masuk ke dalam kabinet? Kalau
Soal reshuffle itu Presiden sudah beritahu sih, waktu beliau masih awal-awal, pokoknya mungkin selesai.
Pilpres itu akan reshuffle sambil nanti nunggu pelantikan resmi kabinet nanti 20 Oktober.
Ya, itu hak prerogatif presiden. Ya.
Jadi bukan hanya karena ini.
Jadi ya kita lihat aja, terserah presiden kan itu.
Oke, baik. Berarti kita dapat kepastian selesai Lebaran akan ada reshuffle.
Ya terserah beliau kan presiden.
Kalau presiden mau ya dia lakukan.
Dianggap perlu oleh presiden.
Pasti dia lakukan.
Sekarang beliau apa bebannya nggak ada.
Beliau bilang kemarin Jumat sama saya,
Nggak ada Pak Luhut, saya.
Pokoknya saya selesaiin aja term ini gitu.
Kalau nanti sudah ada pengumuman resmi, kita beritahu.
Pak, terakhir kita ingin meminta Pak Luhut menyampaikan pesan kepada Pak Prabowo.
Sambil menanti pertemuan silaturahmi selanjutnya, makan siang selanjutnya.
Saya udah sampein tadi kan sudah.
Ya, saya kira Pak Prabowo itu ya biarlah Pak Prabowo yang saya kenal dulu lah.
Jadi yang kedua saya titip pada orang-orang sekitarnya.
Jangan dipojokkan orang.
Diojok-ojok dengan informasi yang tidak benar.
Dan ya jangan Anda sudah tak jelas, kau ajak-ajak pula Pak Prabowo itu jadi tidak jelas.
Dan kalau mau negeri ini baik, ya kita harus ada pengorbanan semua.
Yang keempat, kalau memang ada yang salah, tunjukkan salahnya dengan data.
Jangan rakyat itu diajak emosional yang dengan berita-berita bohong.
Jangan menggunakan ya.
Mungkin agama menjadi tools gitu kan tidak elok juga.
Saya kira dalam bulan puasa, bulan Ramadan suci ini.
Ya, kita manfaatkan untuk melakukan refleksi semua.
Melakukan ya mawas diri.
Ya, untuk kita lihat, apa sih gitu loh.
Kalau kita melakukan itu dengan baik, ya semua kita lah, jangan.
Jangan satu yang dulu dari Pak Jokowi atau Pak Prabowo saja.
Ini melihat untuk kepentingan yang lebih besar ke depan.
indonesia ini kan tidak berhenti tahun dua ribu dua
dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat nanti ada lagi dua ribu dua puluh sembilan dan seterusnya
Jadi saya pikir saya ingin ajak terutama yang senior-senior.
Yang ya dekat-dekat umur saya lah itu.
Ya, jangan jadi provokator kalau saya boleh bilang gitu ya.
Minta maaf lah kalau saya ngomong itu agak kencang.
Walaupun sebenarnya kalau di luar lebih kencang lagi sampai ngomong.
Karena nanti kita di hari tua kita.
Akan dihukum oleh apa namanya generasi muda.
Karena kita ternyata menambah kerunyaman dengan informasi-informasi yang tidak jelas.
Jadi keputusan yang Anda buat sekarang itu.
Nanti akan terlihat nanti pada waktu kita sudah makin tua.
Dan generasi muda, generasimu nih sekarang.
Itu akan judge nanti generasi saya.
Apakah generasi saya ini bekerja dengan hati untuk NKRI hanya karena atau karena nafsu kekuasaan.
Nanti waktu akan bicara.
Mengenai keputusan, Pak.
Untuk mengevaluasi pelaksanaan pemilu kita.
Bagaimana kemudian tidak hanya mahal,
Di ongkos pembiayaan pelaksanaan pemilu.
Tapi juga harus dibayar dengan nyawa.
Petugas pemilu di lapangan luar biasa, Pak.
Mencapai angka 400 orang.
Bagaimana pandangan seorang Luhut untuk 5 tahun ke depan?
Idealnya proses berdemokrasi dibangun?
Ya, saya pikir mungkin kalau ini anu ya.
Tujuannya sih baik ya.
Tapi mungkin terlalu padat begini.
Peristiwa-peristiwa yang sangat tidak kita kendali.
Dan kita turut berduka cita atas kejadian itu.
Dan saya kira Presiden juga sudah merintahkan.
Untuk memberikan santunan apa semualah itu.
Saya pikir sangat sedih.
Jadi jangan lagi kesedihan keluarga kita tambah lagi.
Dengan kita berkelahi sendiri.
Dan kita jangan saling menyalahkan.
Ini pemerintah begini, ini anu, tidak perlu.
Yang buat itu kita semua kok.
Itu kerjaan kita rame-rame.
Jadi saya titip sekali lagi.
Jangan saling menyalahkan.
Ayolah kita berbangsa dengan dewasa.
Untuk negara yang dengan Pancasila ini.
Jangan Pancasila ini diganggu-ganggu lagi.
Itu ideologi kita untuk buat Indonesia jadi satu.
Terima kasih, Pak.
Waktu Anda sudah berbincang bersama kami.
Ya, terima kasih. Terima kasih.
Itu dia perbincangan kami bersama dengan Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Elvira Karunisa.
Terima kasih, sampai jumpa.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tetap di layar Pemilu Terpercaya.